Ini satu hari jelang Idul Adha, masyarakat dibuat galau-galau resah nih melihat konstelasi terakhir Pilkada DKI Jakarta.
Saya akan ke Pak Hidayat dulu. Sekali lagi mohon dikonfirmasi gitu, Pak.
Bahwa duet Sandiaga Uno dengan Mardani Alisera ini sudah firm sekali untuk diusung oleh koalisi.
Oke, tadi Pak Mardani sudah menyampaikan secara terbuka di sini ya dalam tayangan yang disampaikan oleh CNN tadi.
Dan itu sangat konkret dan tadi siang saya juga dikabari oleh Pak Presiden PKS, Pak Sohibul Iman.
Beliau baru saja komunikasi lagi dengan Pak Prabowo dan Pak Prabowo menegaskan confirm.
Dan kami paham lah Pak Prabowo itu bukan orang yang ngalor gitu.
Ya sekali ya ya iya gitu. Dan itulah PKS juga.
Jadi dan kalau kami maju sekali lagi juga bukan berarti Layus belum berkembang ya.
Karena juga kalau kita lihat Pak Ahok.
Memang bagaimana? Memang sudah selesai juga.
Cawagupnya juga belum jelas. Apakah juga PDIP akan mendukung?
Atau tidak? Pak Ahok kan juga berubah-ubah.
Dari katanya anti partai, kemudian ke apa namanya perseorangan, kemudian perseorangan ditinggalkan, kemudian ke partai lagi.
Ini juga layu sebelum berkembang yang lain juga.
Jadi saya bilang dinamika ini sudah ikuti saja.
PKS dan Gerindra sudah firm dalam hal ini.
Dan kami tidak mengada-ada.
Karena secara peraturan dasar pun kami sudah memenuhi.
15 dan 11 itu ada 26.
Tentu kawan kawan dari koalisi kekeluargaan tentu kami akan berkomunikasi.
Dan siap berkomunikasi dengan kawan-kawan itu.
Kalau kemudian kawan kawan itu mempunyai pilihan yang lain, tentu kami juga memahami.
Tapi kalau kawan-kawan itu mendukung kami, itu juga suatu hal yang juga dimungkinkan.
Artinya inilah realita perkembangan politik sampai hari ini.
Oke, Bang Syarif, ini sudah firm Bang ya? Sudah.
Kalau tadi Pak Prabowo sudah katanya nggak pernah ngalor ngidul dan terbukti sudah firm.
Apa namanya, di Gerindra sendiri.
Sudah satu suara bang untuk masalah ini?
Sudah oke gitu, sudah firm dari sampai akar rumput gitu misalnya.
Saya sering mengibaratkan Pak Sandi ini.
Jadi gini dulu, gini dulu. Oh, iya.
Yang pertama adalah dukungan terhadap Sandi dulu.
Yang utama itu dulu.
Bahwa ada irisannya.
Saya sering mengatakan itu.
Pak Sandi didukung oleh Partai Keadilan Sejahtera.
Kemudian PKB sudah mendeklarasikan.
Nah, kemudian persoalan sekarang ada ancaman tarikannya.
Menurut saya itu wajar ya.
Jadi sampai saat ini kami masih menganggap bahwa koalisi keluarga masih ada.
Karena ketika tanggal 8 Agustus kita deklarasi di Menteng tentang deklarasi kekeluargaan.
Itu kan sudah ada kesepakatan dua hal.
Yang pertama rumusan kriteria DKI.
Santun, beradab ya. Ini di luar nama-nama berarti.
Iya, nanti dulu.
Itu dari situ dulu.
Nanti akan bagaimana menyelesaikan tentang dinamika itu.
Dari situ rumusannya. Kedua.
Kedua, bahwa kita tidak mendukung petahana kan.
PDIP sepakat tidak mendukung petahana.
Dengan kekuatan 7 partai politik.
Nah, kemudian PKB mendeklarasikan lebih awal.
Mendeklarasikan lebih awal.
Dan terakhir tadi Kamis malam Partai Keadilan Sejahtera.
Nah, sekarang tugas kami ini di Gerindra bagaimana seperti tadi Ustadz tadi.
Mengkomunikasikan dua pasangan ini.
Pak Sandi dengan Pak Mardani Alisera.
Nah, ada pun mengenai Pak Saifullah itu.
Ya, dalam koalisi kan kita harus saling mendengar.
Tidak boleh mutlak-mutlakan kan?
Saling mendengar mana calonmu gitu kan.
Ternyata dari PKB mengusulkan Pak Saifullah.
Kemudian mungkin nanti P3 kalau ingin bergabung.
Berdiskusi kembali, tawarkan kepada kami siapa wakilnya gitu.
Tapi koalisi kekeluargaan itu seberapa konkret sih, Bang Syarif?
Setelah dideklarasikan kemudian berjalan, katanya komunikasinya berjalan terus.
Konkretnya adalah satu.
Tidak mendukung Ahok.
Bukan berarti harus bersama sama terus misalnya.
Nah, karena itu saya sering mengibaratkan begini.
Nanti itu akan ada kemungkinan koalisi keluaran itu.
Ada koalisi kembar satu, kembar dua.
Itu saudara kembar tiga.
Jadi nggak ada masalah. Selesai.
Mengatakan nanti ada koalisi kembar satu, kembar satu, kembar dua.
Dalam konteks melawan petahana.
Tapi sudah dikomunikasikan belum Bang Syarif?
Dengan koalisi kekeluargaan yang lain nih.
Apa keputusan Pak Prabowo untuk meminang?
Untuk memasangkan Pak Sandi dengan Pak Maruf.
Secara informal sudah ya, secara informal sudah.
Nanti kita berencana itu kalau tidak ada arah melintang.
Selasa kita ketemu besok ya, Selasa, lusa. Pak.
Pak Mardani Alisera kita perkenalkan dengan teman teman koalisi.
Yang sudah intensif kan Partai Kebangkitan Bangsa.
Partai Demokrat, Gerindra.
Dan P3 kadang.
Udah diajak ngomong katanya kompak, konkret ini.
Koalisi kekeluargaan dibangun dengan visi satu.
Bagaimana apa tadi mencari gubernur yang paling tidak antitesisnya.
Untuk Gubernur Ahok.
Sudah diajak ngomong belum Pak Arsul?
Ya, kalau ngomong kita terus ya.
Baik ngomong direct talks gitu ya.
Bicara langsung maupun melalui ya media-media elektronik kita lah.
Jalan terus tuh Pak.
Telepon-teleponan kan jalan terus gitu ya.
Memang benar sekali yang disampaikan Pak Syarif.
Tujuh partai tadinya.
Cuma kan kemudian PDI masih in between nih dalam tanda tanya gitu ya.
Tapi yang enam saya kira masih tetap dalam kesepakatan.
Kesepakatannya itu yang sudah firm.
Seperti disampaikan Pak Sarif.
Yaitu tidak mengusung petahana. Ya.
Antitesisnya dari petahana.
Semangatnya itu tuh ya.
Semangatnya itu.
Bahkan semangat itu menurut saya.
Yang saya pahami juga lebih lanjut.
Kalau seperti yang tadi disampaikan oleh Ustadz Hidayat maupun Pak Sarif.
Ada kembar satu, kembar dua.
Pada akhirnya kemudian dua babak.
Maka di babak yang kedua itu.
Masih dengan semangat yang sama.
Jadi P3 tidak merasa ditinggalkan?
Kalau Ahok masuk putaran kedua kan bisa jadi juga kalah.
Nah, kalau itu kita ada di jalan masing-masing.
Jadi itu, nah memang di P3 itu semangatnya.
Ya tentu sebagai P3 itu 10 kursi.
Dan kalau secara popular vote itu nomor 3 loh.
Setelah PDI Perjuangan dan Gerindra.
Jadi tidak bisa dipandang sebelah mata.
harus didengarkan juga
Kira-kira seperti itu.
Ingin diajak ngomong.
Nah, kemarin itu kalau kami boleh mengeluh sama Pak Syarif.
Sama Pak Hidayat ini nggak diajak ngomong.
Ini tiba-tiba deklarasi.
Belum, begitu ya.
Merasa ditinggal nggak Pak Arsul?
Kan 10 suara kan besar tuh Prof Ikrar ya kan.
Sangat berpengaruh, apalagi konstituennya di Jakarta juga luar biasa.
Ini apakah sama sekali tidak diajak ngobrol tuh menyakiti hati nggak sih?
Itu kan biasalah politik itu seperti itu.
Monggo, monggo.
Pada saat kita setelah 8 Agustus deklarasi itu kita bagi tugas.
Jadi gini bagi tugas.
Agak sedikit buka.
Jadi kita pada saat itu menyusun dua skenario.
Skenario pertama adalah dengan PDIP.
Skenario kedua tanpa PDIP.
Nah, skenario satu siapa yang jalankan?
Saya membaca sepertinya yang paling aktif mendekati PDIP itu Partai Persatuan Pembangunan dengan PKS.
Hampir 2 minggu.
Ini kita bocoran.
Kita buka aja ya.
Mendekati PDIP itu mendekati Teuku Umar maksudnya Bu.
Iya, betul, betul.
Dalam rangka skenario satu berjalan.
Kita Gerindra mendekati PKB, Demokrat dan PAN.
Di tataran praktis itu kelihatan itu bentuk bentuknya itu.
Jadi sesungguhnya tidak ada yang ditinggal.
tidak ada yang tinggal
Tidak ada yang tinggal.
PDIP sudah ditanya oleh Pak Hidayat, bagaimana kapan keputusannya ini?
Tapi kan P3 kan termasuk salah satu partai politik dalam koalisi kekeluargaan yang sepakat paling tidak.
Sepakat tidak mendukung Ahok dan juga sepakat mendukung Sandi kan, Pak Arsul ya?
Seperti itu bukan?
Gini, yang kedua itu yang sepakat, yang kedua itu siapa pun calonnya sepakat mendukung yang mau maju.
Oh, jadi tidak menyebut Sandi juga di situ.
Yang lebih konkret sebetulnya P3 dan itu ya karena sudah dibuka oleh Mas Arief, komunikasi dengan DPP PDI Perjuangan.
Kami sampaikan bahwa P3 ini akan bergabung ke PDI, bukan ke Gerindra terus terang, sepanjang PDI Perjuangan itu tidak mengusung Ahok.
Kalau mengusung Ahok, bye bye.
Kalau musuh maju kita memang pamit.
Tapi seberapa, oke kita bicara probabilitas, seberapa besar atau seberapa persen kemungkinannya P3 nih setelah quote unquote kabarnya ditinggal lah, boleh dibilang gitu, ditinggal sama koalisi PKS dan Gerindra.
Enggak ada kata ditinggal ya. Enggak ada kata ditinggal.
Kalau kan ini udah firm nih, pasangannya gubernurnya Gerindra, wakilnya PKS P3 nih penggembira lah ibaratnya dalam koalisi ini.
Kalau kayak gini seberapa besar probabilitasnya untuk mendukung pasangan ini atau bikin poros baru nih?
Barangkali saya harus sampaikan juga, yang namanya ditinggal itu kalaupun ditinggal kan ini politik, bisa saja kemudian Gerindra dan PKS U-turn dan kemudian kembali lagi ini ke P3 juga kan bicara-bicara. Ya.
Itu juga bisa.
Atau yang kedua, yang memang ada alternatif lain, karena kan masih ada paling tidak kalau kita mengeluarkan PDI Perjuangan.
Masih ada Demokrat dengan 10 kursi, P3 10 kursi, PKB juga kalau tadi saya lihat teks lainnya kan juga berpikir untuk poros baru.
Agak keras juga tuh dari DPP PKB DKI.
Kemudian PAN juga dengan dua kursi masih ada.
Dan memang tidak, menurut saya tidak harus kemudian kita itu memaksakan untuk head to head.
Ya, oke, kita lihat sebelum saya akan ke Profesor Ikrar, kita lihat dulu komentar-komentar dari ada kader dari PAN, kemudian dari Partai Demokrat.
Menanggapi pasangan Sandiaga Uno dan Mardani Alisera yang menghebohkan di akhir minggu ini menjelang Idul Adha.
Kita akan lihat di belakang sudah ada produser mungkin masih mencari-cari. Oke, saya akan oke.
Oh bukan, bukan ini, bukan ini, bukan ini.
Saya akan ke Prof Ikrar dulu sambil kita produser saya mencari bagaimana quote-quote-nya.
Prof, Anda melihat ada gejala ini kan tadinya kompak banget Prof, gandengan tangan ya kan, mesra-mesraan.
Sekarang kayaknya dengan ada pasangan firm ini Sandiaga Uno Mardani Alisera, Anda melihat mengintip.
Ada potensi cerai berai nggak nih, Prof?
Ah, kalau namanya politik itu udah pasti ya, namanya kepentingan itu kan bisa saja berbeda, gitu kan.
Saya beri contoh misalnya ketika muncul koalisi kekeluargaan, itu pun saya juga bertanya tanya sejak awal.
Kenapa saya bertanya-tanya kenapa PDIP ada di situ, dan Anda juga tahu kemudian ada pernyataan dari DPP mengatakan bahwa.
Itu kan yang tidak disetujui oleh DPP, katanya DPD-nya yang berjalan sendiri pada saat.
Pada saat itu Bambang Deha masih menjadi pelaksana tugas Ketua DPD DKI Jakarta kan gitu.
jadi koalisi ini sudah tidak masuk akal sebenarnya menurut anda
Kalau buat saya enggak, bukan persoalan itu. PDIP sendiri loh ya. Jadi yang saya soroti cuma PDIP, bukan partai yang lain ya.
Dan kemudian kalau kita perhatikan, kalau misalnya PKS dengan Gerindra itu merasa cocok, saya juga bisa memaklumi.
Kenapa bisa memaklumi? Karena dua partai ini adalah dua partai yang tidak berada di pemerintahan.
Dan menyatakan diri menjadi oposisi yang loyal lah ya.
Jadi itu udah jelas ya.